Ini surat tugas Wakil Setiausaha. Ya, kami tanyakan terlebih dahulu identitas dari ahli ya. Hermansyah Silakan. Lahir di Jakarta 29 Desember 1970, berlaku dengan Pak Lembah. Ya. Ini Pak Ahli Setiadi, tolong duduknya. Pak Setiadi. Ya. Memang tanpa disadari, tapi ternyata setelah dilihat di situ, iya kelihatan. Iya. Ya memang serba repot jadinya. Karena ada CCTV, Pak. Paling tidak jangan goyang kaki.